Polisi menetapkan tersangka baru kasus dugaan pengeroyokan terhadap dua prajurit TNI yang dilakukan anggota Klub Moge Harley Davidson Siliwangi Bandung chapter di Kota Bukittinggi, Sumatera Barat. Satu orang yang baru ditetapkan sebagai tersangka adalah pria berinisial
Inisial TTR alias TTG. Lelaki berusia 33 tahun itu ditetapkan sebagai tersangka setelah polisi melakukan gelar perkara dan memeriksa saksi-saksi serta kamera CCTV. Sebelumnya polisi sudah menetapkan 4 orang sebagai tersangka dalam kasus ini. Jumlah pelaku atau jumlah tersangka sekarang ada 5 orang dan sudah diamankan di Rutan Polres Bukit Tinggi.
Dalam rekaman CCTV terlihat tersangka mengejar korban hingga ke dalam toko.
Seorang polisi lalu lintas berusaha melerai dan membawa mereka keluar toko.
Peristiwa pengeroyokan tersebut terjadi Jumat sore 30 Oktober 2022.
Mulanya, dua anggota Intel TNI berpangkat Serda menepikan kendaraan mereka saat konvoi moge melintas.
Ternyata ada rombongan konvoi yang tertinggal dan mengendarai motor secara arogan, hingga membuat motor yang dikendarai prajurit TNI itu keluar bahu jalan.
Terjadi cekcok hingga akhirnya berujung pengeroyokan.